Memasuki hari ketiga, tim penyelam Basarnas Special Group atau BSG melakukan penyelaman di dua lokasi yang sudah ditentukan untuk mencari korban.
Dan juga serpihan pesawat Lion Air JT610.
Dan berikut ini adalah pembagian sektor area pencarian di hari ketiga.
Ini adalah informasi yang kami himpun dari akun Twitter Kantor SAR Jakarta.
Tim Basarnas membagi dua area prioritas.
Ini prioritas pertama difokuskan untuk melakukan pencarian di bawah air.
Nah, di area ini dikerahkan ada 4 kapal.
Ini ada 1, kemudian 2, 3, dan 4.
Kapal pertama adalah Sonar 1 atau KN Sar Basudewa yang akan melakukan pemetaan sekaligus penyelaman untuk mengangkat puing pesawat maupun korban.
Yang di antaranya tadi yang saya sebutkan adalah KM SAR Basudewa yang dilengkapi dengan sejumlah alat.

Nah, side scan sonar ini biasanya digunakan untuk menciptakan suatu gambaran atau pandangan yang lebih luas di dalam laut.
Kemudian yang kedua ada KRI Rigel.
Nah, dari Angkatan Laut yang kemudian dilengkapi oleh beberapa alat seperti multi beam echo sounder.
Kemudian ada juga side scan sonar dan juga ada ROV atau wahana kendali jarak jauh.
Nah, dua item tadi yang saya sebutkan sebelumnya, ini sama.
Halnya dengan side scan sonar.
Alat ini kemudian untuk memotret kondisi dalam laut lewat pancaran gelombang suara.
Sementara yang tadi saya sebutkan yang terakhir adalah ROV.
Ini semacam robot di bawah laut kemudian dioperasikan oleh kru baik di atas kapal ataupun di daratan terdekat.
Selanjutnya yang ketiga adalah kapal Barunajaya milik BPPT.
Nah, ini adalah kapal yang dinaikkan atau dinaiki oleh Panglima TNI.
Dan juga Kepala Basarnas.
Di kapal Barunajaya ini juga dilengkapi oleh multi beam echo sounder.
Kemudian ada ping locator dan juga ROV atau robot yang bisa dioperasikan di bawah laut.
Dan yang terakhir ini ada kapal Dominos Pertamina.
Yang dimiliki oleh Pertamina dilengkapi dengan side scan sonar.
Kemudian ada multi beam echo sounder ping locator dan juga digital global positioning system.
Atau DGPS.
Nah, tidak cukup sampai di situ.
Basarnas juga menerjunkan lebih dari 100 penyelam.
Ini tergabung dalam Basarnas Special Group atau BSG.
Kemudian juga ada Kopaska.
Jadi ada BSG, kemudian ada Kopaska.
Lalu juga ada Batalion Intaik.
Dan juga ada amfibi.
Mungkin yang agak kurang familiar adalah.
Ini memiliki beberapa keahlian dan juga telah mengikuti diklat sebelumnya.
Nah, beberapa keahlian di antaranya adalah Medical First Responder atau MFR.
Kemudian ada High Angle Rescue Technique atau HART.
Dan juga terjun payung.
Nah, wilayah pencarian di bawah air ini.
Luasnya mencapai 270 nautical mile.
Atau ini setara dengan 500 km persegi.
Ini adalah area prioritas pencarian pertama.
Kemudian area prioritas kedua.
Nah, area ini akan difokuskan untuk pencarian dari permukaan air.
Di mana dikerahkan ada 40 kapal.
Ini ada 40 kapal.
Yang terdiri dari kapal Basarnas.
Kemudian ada.
Kapal dari Kementerian Perhubungan.
Kemudian ada kapal dari Polair, Kesatuan Penjaga Laut dan juga Pantai.
Tidak hanya pencarian dari wilayah air.
Tim gabungan juga melakukan penyisiran dari wilayah udara.
Dengan menggunakan dua helikopter.
Sementara luas wilayah pencarian di permukaan air mencapai 360 nautical mile persegi.
Atau seluas 666 km.